Tadi Ibu lihat Bapak ngomong sama Mas Purnya serius sekali.
Soal Bang Ojak.
Soal apa, Pak?
Itu dia, Bu. Bapak juga nggak jelas.
Jadi bapak sama Mas Pur tadi ngomongin yang tidak jelas.
Lagian gini hari gitu.
Ngocok telur masih pakai tangan aja.
Kan udah ada alatnya.
Belum dikocok, Bang, telurnya.
Ah, yaudah, abang bisa.
Bukan begitu, Bang.
Masa ngocok telur aja gak bisa?
Makanya jangan suka ngeremehin perempuan.
Ya, abang nggak pernah ngeremehin.
Ih, udah, kocok telurnya.
Kalau tukang ojek kompak.
Kalian bisa jadi kuat.
Kuat buat apa?
Kuat itu bisa bikin kalian.
Tidak mudah diadu domba.
Ah, kita gak.
eh mungkin aja

menurut buku yang saya baca itu bener banget ya
Semua orang itu ada kemungkinan bisa diadu domba.
Tapi kan kita bukan domba, Pak.
Ada apa, Be?
gak ngarik dia
Bantuin Tati bikin kue.

Lu ngocok telur kayak orang singit.
Ya namanya juga nggak tahu caranya, Be.

gimana mau biasain kan ojek tukang ojek gak pernah bisa cok telor kan
Pernah belajar beginian.
Ya, dulu tiap mau lebaran.
Gua ngaduk dodol.
Lebih gede dari kocokan telur lu.
Ya kan lain, Be.
Bantah aja lu kalau dikasih tahu.
Ngocok telur kagak perlu singit.
Kamu harus nengok Bang Ojak.
Kalau bisa bantu dia.
Pak Sopian gak ikut sekalian?
Terus sama bantu si Ojak.
Saya pasti datang.
Tapi nunggu kabar dari Mas Pur dulu ya.
Mas Pur, nggak usah ragu-ragu.
Datang langsung ke rumah Ojak.
mas pur makasih
mas pur makasih
mas pur makasih
mas pur makasih
mas pur makasih
Tadi Ibu lihat Bapak ngomong sama Mas Purnya serius sekali.
Soal apa, Pak?
Itu dia, Bu.
Bapak juga nggak jelas.
Jadi bapak sama Mas Pur tadi ngomongin.
Tidak jelas.
bapak juga gak jelas
Lagian gini hari gitu.
Ngocok telur masih pakai tangan aja.
Kan udah ada alatnya.
mixer tadi rusak be
Tati rusak, Be.
Mixer bini lo rusak kok kagak lo betulin?
Udah ojak bawa tukang servis.
Oh gitu, gua kirain belum.
Yaudah kalau gitu.
Gua pamit ya.
masih ada dia lagi yang harus dikocok bang

Ojak ada di rumah?
dari mana be
ojek ada di rumah
Mana dia? Katanya ada masalah.
Lu mau tahu? Mau.
Kepo lu ah.
Babe gaul nih ye.
Ya Allah.
Yang, udah nih.
Nih masih ada.
Abang ngecek mixer dulu dah.
Kali aja udah kelar.
Terus yang ngocok telurnya siapa?
Kalau abang ngocok telur lagi, ntar kagak ada yang ngecek mixer.
Kepikiran terus omongannya Mas Pur tadi ya.
Omongan yang indak jelas itu.
Yang nggak jelas itu kejadiannya.
Maksud Bapak gimana sih?
Ibu indak jelas.
Bang Ojak itu dapat musibah.
Musibah apa, Pak?
Nah, itu yang Bapak nggak jelas.
Kalau begitu, Bapak ya yang lanjut potong-potong buah buat es buah nanti.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau cari info musibah yang dialami Bang Ojak.
Emak dari mana?
Indah sekarang ya, Mak.
Bu Nur mau ke mana?
Saya dengar Bang Ojak kena musibah ya?
Oh, seperti itu.
Saya ndak tahu.
Kalau emak indak tahu, terus saya cari taunya sama siapa dong, Mak?
Tukang tahu kali.
Aku udah ke masjid.
Apa molor? Begini nih, yang nggak pernah sekolah.
Rasa molornya orang.
Tapi gak sampai iliran juga kali.
Gak mau nganterin bunga ya?
Kalau Om mau, artinya Bunga nggak usah bayar dong.
Om Pur kan tukang ojek.
Makanya jangan salah ngomong, cuy.
Bentar ya, Bunga.
Lagi galau di pangkalan.
Nggak ada kerjaan.
Omongan kamu sama sekali.
Tidak menyakiti perasaan.
Aku coy.
Tumben lo ngocok pakai tangan.
Mixer Tati rusak, Mak.
Oh, seperti itu.
Iya, Mak, lagi diservis sama Bang Ojak.
Bakalan bener kagak?
Bakalan bener atau enggaknya.
Tergantung kabar dari Bang Ojak, Mak.
Terus laki lo kapan datengnya?
Kalau mixernya udah benar, Mak.
suhaillah agak lagi enak

krimen bekas krimi punya
Sampai jumpa.